Istrinya Haji Sulam, dia mau buka cabang bubur.
Malah gue disuruh pengelolanya.
wah makanya ada insinir berdarah disini
Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang semua.
Ngapain ente bawa-bawa golok di mari?
Bahwa ada warga kita yang ternyata benar.
Telah menjadi bos preman preman yang meresahkan kita selama ini.
Preman lagi dibahas.
Bahkan ada yang melihat dengan mata kepalanya sendiri.
Dua preman itu menyerahkan atau menyetor uang.
Hasil jambret dan nyopet kepada Haji Sulam.
Hah? Haji Sulam.
Keren nih.
Itu artinya kita harus berhati hati.
Karena orangnya kita sudah sama-sama tahu.
Bahwa beliau adalah pengusaha rumah makan yang sukses.
Kenapa berita begini yang diumumin?
Kok saya yang disebut?
Abang jangan ikut emosi.
Perbanyak istighfar, Bang.
Gue berusaha tenang.
Mampus lu, Lam.
Akhirnya gue bisa bikin lu malu di hadapan orang semua.
Saya bukannya mau mengelak, tapi terus terang saya belum bisa menceritakan.
Pak? Yang benar yang mana, Pak?
Yang salah. Saya punya bukti bahwa.
Lu jangan lihat gua melotot gitu dong. Kayak preman aja lo.
Ngaku aja deh kalau ente memang terlibat dengan preman-preman itu yang mengumpulkan harta haram.
Begini, biar kita yang ada di sini semuanya tahu.
Kita minta supaya Haji Muhyiddin menjelaskan siapa saksi mata yang melihat.
Dua penjahat menyerahkan hasil kejahatannya sama Haji Sulam.
Mali sama Tarmiji.
Udah, lu jangan takut deh.
Ceritain aja di depan kita semua.
Kita jadi saksi di sini.
Kalau perlu kita melindungi lu.
Kalau ada yang ngapa-ngapain lo.
Kalau dia ngomong mau diapain emang?
dan siapa yang mau ngapain
Yang menjadi tersangka dan tidak nyaman di sini.
Pak Haji Muhyiddin menuduh saya.
Saya kan tidak menyebut nama Haji Sulam.
Tapi Pak Haji Muhyiddin telah mengarahkannya ke arah saya.
Saya nggak terima, Pak Haji.
Jangan saling berbantahan.
Saya minta warga semua duduk dulu ya. Be, gawat, Be. Ada apa? Itu Be, Pak Haji Sulam lagi di sidang di kantor RW. Haji Sulam di sidang di kantor RW.
Dituduh sebagai penadah hasil kejahatan.
Ini kagak lagi lain nih dalangnya pasti Haji Muhyiddin ya.
Iya be, bener be, sama Tarmizi dan Mali juga.
Tuh anak emang biang kerok kampung ini, tukang fitnah tuh anak.
Susah jalannya lo, kayak orang bingung lo.
Sekarang saya persilakan.
Kepada Mali dan Tarmiji.
Yang katanya Haji Muhyiddin sebagai saksi untuk berbicara.
Lu tuh.
Si Badar sama si Kuntet Raja Jambret.
Menyerahkan tas hasil jambretannya ke Haji Sulam.
Benar begitu, Haji Sulam?
Betul, Pak RW.
Tas yang diberikan Kuntet itu memang tas jambretan.
Benar kan gue bilang?
Si Sulam terima setoran?
Biarkan Haji Sulam melanjutkan pembicaranya dulu.
Saya dan istri saya pergi ke mall.
Baru sampai di halaman parkir.
Tas istri saya dijambret.
Saya ceritakan hal ini kepada Badar.
Yang kebetulan sedang silaturahmi ke rumah saya.
Badar datang lagi ke rumah saya.
Bersama seorang temannya yang juga preman.
Nah, anak buah kuntet inilah yang telah menjamret tas istri saya.
Dan atas saran Badar.
Kuntet kemudian mengembalikan tas tersebut pada saya.
kuntet menemukan tas istri saya

kuntet menemukan tas istri saya
Tenggolok kemari.
kuntet menemukan tas istri saya
Mau ke mana?
Mau nyaksiin sidangnya Haji Sulam.
Ini hanya orang tertentu boleh masuk sini.
Masih pasukan nying-nying aja belagu.
Tapi kata Tarmiji sama Mali, tas itu berisi jutaan rupiah.
Secara logika, nggak mungkin istri Haji Sulam pergi ke mall membawa duit banyak.
Paling juga beli sabun sama odol.
Pak Haji Muhyiddin yang santun.
Betul, istri saya membawa uang jutaan.
Tapi itu untuk sewa toko di mall.
Istri saya ingin buka kafe bubur di sana.
Istrinya Haji Sulam.
Dia mau buka cabang bubur.
Malah gue disuruh pengelolanya.
Ada insiden berdarah di sini.
Tenang, tenang, tenang.
Tenang, tenang semua.
Ya, Pak Ustadz.
Ngapain ente bawa-bawa golok di mari?
Saya bawa golok ini buat menggal pala orang biar sekali penggal langsung putus.
Suruh Pak RW.
Untuk memotong dua ekor kambing.
Kebetulan hari ini saya kekan untuk cucu saya yang pertama.
Ya sudah, ya sudah.
Emang siapa yang jahat, Bu? Kan selama ini Haji Sulam baik-baik.

Bubur itu cuman kedok, Rum. Karena aslinya si Sulam bosnya preman. Dia paling seneng.
Tuh ame barang-barang yang haram, yang preman-preman tuh rampok, nyolong, nyopet.
Nyambret itu semuanya dikumpulin. Tahu nggak lo pada?